Detik-detik ledakan bom di Terminal Bus Kampung Melayu, Jakarta Timur terekam CCTV halte bus Transjakarta.
Ya, seperti inilah kondisi sebelum terjadinya ledakan bom di Terminal Bus Kampung Melayu, Jakarta Timur pada hari Rabu sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Tampak sejumlah penumpang beraktivitas seperti hal biasanya, terekam CCTV di halte Busway Transjakarta.
Tidak lama kemudian ledakan bom terjadi, warga langsung panik dan berhamburan menyelamatkan diri.
Dalam rekaman CCTV tampak asap tebal yang masuk ke dalam halte Transjakarta dan penumpang berhamburan keluar dari halte.